Ya, buka gerbang.
Siap, Pak Bos.
Ibu saya kecelakaan.
Saya pamit pulang dulu ya, Bu ya.
Saya mau ngeliat keadaan ibu saya.
Saya kecelakaan, Bu.
Ya ampun, ya oke.
Mau diantar sama Randy?
Gak usah, Bu, saya bisa sendiri, Bu.
Nanti kamu ada apa-apa di jalan.
Gak apa-apa, Bu, saya bisa sendiri, Bu.
Saya nggak mau ngerepotin ibu.
Ya udah, oke.
Tenang, kamu tenang ya. Kamu tenang.
Hati-hati di jalan. Semoga ibu kamu gak kenapa-napa.
Makasih ya, Bu, ya.
Kamu gak lupa bawa sertifikat kan?
Udah kok, udah dibawa.
Pak, kamu dari tadi nanya berkali-kali loh.
Jangan sampai nanti sudah sampai di tempat notarisnya.
Pa, kemarin itu Elsa nelpon aku. Terus Elsa cerita kalau dia habis teleponan sama Andin.
Dia bilang suaranya Andin serak-serak gitu kayak habis nangis.
Apa jangan-jangan dia berantem sama Al ya?
Ada apa ya? Kok Andin gak cerita sama aku?
Makanya, apa mungkin karena kita habis nginep di rumah mereka, terus mereka ribut?
Pa, kamu gak mau ngecek dulu ke sana?
Pastiin Andin sama Al baik-baik aja gak?
Biar urusan sertifikat kan masih bisa nanti, masih bisa nunggu. Yang penting Andin dulu.
Benar juga sih.
Ya udah, nanti di depan.
Cari taksi.
Biar kamu ngecek Andin ke rumahnya, aku bisa naik taksi. Aku nunggu di restoran.
Kamu beneran gak apa-apa?
Kamu tumben perhatian sama Andin.
Ya Andin kan biar gimana juga anak aku.
Kasian kalau sampai mereka ribut gara-gara kita nginep kemarin kan?
yaudah papa berhenti di depan sini ya
Kabarin aku pas sampai sana ya.
Sampai kapan ya aku bisa kayak begini?
Aduh, cantik banget. Mau ke mana sih?
Aku mau batalin kontrak sama Putri Ayu, Ma.
Mama seneng dengernya.
Itu artinya kamu mau dengerin nasihat suami kamu.
Bagus kalau gitu.
Yaudah, kamu jangan lupa.
Nanti habis dari Putri Ayu aku langsung nyusul kamu ya.
Mama seneng loh kalau kalian sering-sering sempetin berdua kayak gitu.
Harus lebih sering sayang ya.
Aku angkat telepon dulu ya.
Yaudah aku duluan ya.
Assalamualaikum, Ma.
Tadi papa abis maksa mama untuk ngajak ke notaris.
Ya udah, tapi mama berhasil belokin pikiran papa kamu ke Andin.
Cuma ya mau sampai kapan?
Atau minggu depan.
Mama mesti kasih alasan apa lagi?
Mama bener-bener minta tolong sama kamu.
Kamu cari uang itu segera.
Kamu bisa pinjam sama Nino atau sama orang lain, terserah.
Mama minta maaf sebelumnya ya sayang.
Kamu jaga kesehatan ya.
Sudah dapat suster baru buat Rena?
Saya sudah hubungin beberapa agen terpercaya untuk babysitter.
Tapi semuanya nggak ada, Pak.
Tapi besok katanya sudah ada.
Ya, kamu bisa balik kantor.
Uya, buka gerbang.
Siap, Pak Bos.
uya buka gerbang
setia pak bos
uya buka gerbang
Aku.
Aku.
setia pak bos
uya buka gerbang
Yang lain.
uya buka gerbang
setia pak bos
Aku
Aku.
Aku.
Aku.
uya buka gerbang
Aku
uya buka gerbang
setia pak bos
uya buka gerbang
setia pak bos
uya buka gerbang
setia pak bos
setia pak bos
Aku
setia pak bos
setia pak bos
setia pak bos
setia pak bos
Andin kelihatan bahagia kok.
Ikut gak ya?
Opa nggak bisa ikut sayang karena Opa harus kerja.
Ya, kamu pikniknya sama papa sama mama aja.
Lain kali ya.
Papa mau ada yang dibicarakan?
Atau gimana, Pak?
Papa tadi cuma lewat aja.
Terus kangen kalian, pengen mampir.
Seperti apa. Ternyata kalian mau pergi ya.
Papa pulang dulu ya.
Kayaknya papa ada nyembunyiin sesuatu.
Ayo.
aduh kena lagi
Makasih.
aduh kena lagi
Apaan?
Tuh.
Duh, kena.
Lagi.
Pak, saya minta maaf ya Pak, saya nggak sengaja.
Kamu pegawai di sini?
Saya brand ambassador Putri Ayu.
Pak, kayaknya parah deh nih, Pak.
Saya ganti aja ya.
Oh, nggak masalah.
Saya tahu kok tadi itu nggak sengaja.
Sekali lagi saya minta maaf ya, Pak.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Mak.
Jangan sakit.

Pokoknya emak harus sembuh ya.
Mak ya.
Mirna bakalan usaha nyari duit buat ngebiayain emak.

Sembuh dong.
ma jangan sakit
Sakit.
ma jangan sakit
ma jangan sakit
Tapi duit gue gak.
tapi duit gue gak cukup buat biaya rumah sakit